Kepolisian dan TNI akan menggelar latihan bersama untuk mengantisipasi demonstrasi kedua oleh karyawan Freeport dan juga kontraktor.
Sedikitnya 700 personil kepolisian Polres Mimika Kamis pagi bersiaga untuk persiapan pelatihan gabungan bersama TNI dan BRIMOB.
Latihan gabungan bersama TNI dan BRIMOB ini direncanakan akan dilakukan selama 3 hari.
Latihan dilakukan dalam rangka pengamanan demo yang direncanakan karyawan Freeport dan juga kontraktor.
Proses negosiasi status operasi antara Freeport Indonesia dengan pemerintah Indonesia membuat suasana Freeport semakin tegang.
Apalagi Freeport Indonesia merumahkan sekitar 1.000 karyawan dan memulangkan sekitar 100 karyawan asing.
Polisi pun memberlakukan siaga 1 di Timika.
Untuk itu kita dalam rangka mengantisipasi permasalahan ini.
Kita memperkuat dengan pembentukan kompi kerangka dan juga peleton-peleton tindak Dalmas.